Di dapur sebuah perusahaan catering di kawasan Jeruk Purut, Cilandak, Jakarta Selatan.
Jumat sore, sejumlah sukarelawan dari Asosiasi Ibu Menyusui Indonesia.
Sibuk menyiapkan makanan yang akan dibagikan ke posko pengungsian korban banjir di ibu kota.
Mereka menyiapkan makanan pendamping ASI untuk dikonsumsi oleh bayi dan ibu menyusui.
Selama berada di posko pengungsian.
Berbagai makanan pendamping ASI dibuat, di antaranya olahan dengan tekstur sangat halus.
Untuk bayi berusia di atas 6 bulan, sedangkan makanan dengan tekstur tidak halus.
Untuk bayi 9 bulan hingga 12 bulan.
Nia Umar, salah satu pendiri Asosiasi Ibu Menyusui Indonesia menyebut.
Olahan pendamping ASI tersebut sudah memenuhi kriteria makanan sehat.
Serta bergizi bagi ibu menyusui dan bayi.
Bahan-bahannya kita menggunakan pakem-pakem yang sudah biasa kami dilatih.
Kalau UNICEF nyebutnya istilahnya 4 bintang.
Itu ada bahan-bahannya harus mengandung protein hewani, protein nabati.
Karbohidrat, lemak juga dengan sayur-sayur yang berwarna hijau, berwarna orange.
Jadi ada kombinasinya gizi seimbang.
Sedikitnya 200 box makanan pendamping ASI disalurkan setiap hari ke posko pengungsian.
Di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur oleh para sukarelawan.
Mereka berharap dapat memenuhi gizi kaum ibu menyusui dan bayi.
Selama berada di posko pengungsian.